Kita ke informasi berikutnya. Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Nadiem Anwar Makarim.
Membuat aturan baru terkait syarat lulus kuliah pada jenjang S1 dan D4.
Nadiem menyebut syarat kelulusan mahasiswa tersebut tidak lagi diwajibkan untuk membuat skripsi.
Ketentuan itu tertuang dalam Peraturan Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Nomor 53 Tahun 2022. Bersaing di kancah global. Macam cara untuk
Tentang penjaminan mutu pendidikan tinggi.
Dalam diskusi Merdeka Belajar episode 26, Transformasi Standar Nasional dan Akreditasi Pendidikan Tinggi.
Selasa 29 Agustus, Nadiem mengungkapkan tugas akhir bisa berbagai macam bentuk seperti prototipe, proyek, dan lainnya.
Menurut Nadiem, mengukur kompetensi seseorang tidak hanya lewat satu cara seperti skripsi yang selama ini dilakukan.
Namun keputusan akhir ini dikembalikan lagi ke perguruan tinggi masing-masing.
Sementara untuk mahasiswa magister atau magister terapan.
Masih diwajibkan membuat tesis dan hal itu tertuang dalam pasal 19 angka 2. Yang. Ya. Sebelumnya itu kompetensi.

Tapi Bapak Ibu, di dunia sekarang ada berbagai macam cara untuk menunjukkan kemampuan atau kompetensi lulusan kita.